Selain menggunakan mobil pribadi, calon penumpang Bandara Soekarno-Hatta juga dapat menggunakan kereta api khusus bandara dan juga bus Damri.
Kedua moda transportasi ini selain nyaman digunakan, juga memiliki keunggulan masing-masing di samping waktu tempuh yang relatif sama.
Produser lapangan CNN Indonesia mencoba membandingkan menggunakan bus dan juga kereta khusus bandara dengan waktu tempuh perjalanan yang sedikit berbeda.

Untuk bandara hari ini? Ada Vanrel, saat ini sudah ada kereta api khusus.
Bandara yang menuju ke Soekarno-Hatta, ada juga bis Damri yang juga sama-sama akan mengantarkan kita ke Bandara Soekarno-Hatta. Wow, berarti mungkin kalau hari ini aku mau coba naik kereta dulu ya. Berarti Rafa coba. Saya akan mencoba naik bis Damri. Kita akan melihat waktu tempuhnya kira-kira lebih cepat yang mana.
Apakah menggunakan kereta bandara ataukah menggunakan bis Damri ini?
Kita akan lihat siapa yang lebih cepat dan lebih efektif, kereta atau bis. Atau bis.
Kami memulai perjalanan menuju titik lokasi keberangkatan yang berbeda.
Untuk ke Bandara Soekarno-Hatta, saya naik bis Damri dari kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Yang akan mengantarkan saya menuju Bandara Suta.
Sedangkan saya menggunakan moda transportasi baru kereta api khusus bandara dari Stasiun Sudirman Baru BNI City.
Armada ini baru saja diresmikan oleh Presiden Joko Widodo sebagai angkutan alternatif menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Menggunakan bis Damri ke bandara dengan kondisi lalu lintas yang relatif normal tanpa kemacetan.
Ternyata hanya menghabiskan waktu 51 menit.
Setiap antrian keberangkatan bis hanya 15 menit saja.
Selain itu, titik keberangkatan dan penjemputan tersebar di 10 lokasi di Jakarta.
Titik keberangkatan kereta api bandara yaitu Stasiun Manggarai, Stasiun Sudirman Baru, Stasiun Duri, Stasiun Batu Ceper, dan tujuan akhirnya adalah Stasiun Bandara Soekarno-Hatta. Waduh, Raf. Saya sudah sampai duluan, Vanrel. Iya, gimana nih? Gimana perjalanannya? Ternyata menggunakan
ternyata hanya lima puluh satu menit saja
Dan bagi Anda.
Yang ingin melakukan perjalanan baik dari lokasi Anda menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta bisa menggunakan kereta api bandara atau juga bisa menggunakan bis Damri yang tadi saya gunakan.
Semuanya juga tergantung dengan Anda.
Saya Vandra Sumera.
Selamat menikmati perjalanan Anda. Yuk. Lah.